Tim nasional sepak bola Indonesia melakoni internal game pagi ini.
Dan untuk mengetahui informasinya sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di lapangan ABC Senayan, Jakarta.
Selamat pagi Dika. Dika, bagaimana pagi ini? Apakah kick off sudah dimulai dan siapa saja lawan dari Timnas U22?
Selamat pagi Rian dan juga Fani.
Betul sekali, setelah tadi melakukan latihan fisik dan juga latihan penguasaan bola sekitar 10 menit.
Saat ini awak tim nasional U22 seleksi tengah melakukan uji coba internal.
Jadi dari 38 pemain yang dipanggil oleh pelatih Indra Safri saat ini dibagi ke dalam dua bagian.
Yang menggunakan rompi kuning dan juga rompi oranye.
Saat ini tengah melakukan game internal selama kurang lebih 10 menit.
Dan saat ini memang masih didominasi oleh tim Rompi Kuning yang diperkuat oleh sejumlah pemain.
Seperti Gian Zola, Billy Keraf, dan juga penjaga gawang Satria Tama.
Dengan skor 1-0 sejauh ini.
Dan tadi juga sempat ada satu peluang dari titik penalti tapi tidak bisa dimanfaatkan dengan cukup baik.
Dan kalau kita melihat dari 38 pemain yang dipanggil oleh pelatih Indra Safri.
Memang sebagian di antaranya adalah wajah-wajah lama yang sudah memiliki caps atau pengalaman di tim nasional.
Baik di level U19 ataupun juga di level U23.
Sebut saja ada Awan Seto Raharjo di bawah Mister Gawang.
Lalu di lini belakang ada nama Nur Hidayat Haji Haris.
Ada Rahmat Irianto, ada Asnawi Mangku Alam.
Sedangkan di lini tengah ada beberapa pemain yang juga sudah memiliki pengalaman.
Seperti Hanif Sahbandi.
Lalu juga ada Witan Sulaiman.
Dan di lini depan, Marinus Wanewar kembali dipanggil oleh pelatih Indra Safri.
Dan selain itu, pemain-pemain yang memiliki statistik penampilan cukup baik di liga seperti Gian Zola.
Yang menghabiskan setengah musimnya di Persela Lamongan.
Tampak juga bermain dengan cukup dominan pada pagi hari ini.
Dan dari 38 pemain ini memang belum semuanya hadir.
Ada sedikitnya tiga pemain yang masih berada di luar negeri.
Seperti Sadil Ramdhani yang kini memperkuat tim asal Malaysia Pahang FA.
Dan saat ini tengah melakukan pre-season.
Lalu juga ada Ezra Walian, pemain keturunan Belanda yang masih memperkuat timnya di Belanda.
Yaitu RKC Waalwijk.
Dan juga tentu ada Egy Maulana Fikri yang masih memperkuat Lechia Gdansk.
Kabarnya pada hari ini, Rian dan juga Fani,
Pelatih Indra Safri dan juga staff yang ada di sana.
Seperti Nova Arianto, lalu ada Hendro Kartiko.
Akan melakukan perampingan komposisi atau jumlah tim yang saat ini berada di pemusatan latihan di lapangan ABC.
Dari jumlah 38 itu nanti akan dikerucutkan lagi menjadi 23.
Untuk dipersiapkan secara maksimal.
Guna menghadapi turnamen atau Piala
Dan Indonesia tergabung di grup B bersama Malaysia, Singapura, dan juga Myanmar.
Dan tentunya ini akan menjadi pekerjaan yang berat.
Bagi awak tim nasional seperti apa nanti dan siapa saja.
Yang akan dipilih, siapa saja yang akan terdegradasi dari 38 pemain ini.
Dan apakah nanti juga akan ada pemain promosi yang akan kembali dipanggil oleh pelatih Indra Safri?
Menarik untuk dinantikan.
Karena ini merupakan debut pertama di tahun 2019.
Tim nasional U22 kembali menjalani turnamen internasional itu Piala AFF 2019.
Yang akan dimulai pada tanggal 17 Februari 2019.
Fani dan Rian.
Dika, lalu kita akan menghadapi atau kita akan melihat pertandingan dari Timnas U22.
Lalu berbicara mengenai pertandingan.
Sejauh ini seperti apa persiapan dari timnas kita sendiri?
Ya, sudah sedikitnya 5 hari.
TC atau training camp dimulai.
Di lapangan ABC sejak hari Senin lalu.
Dan sudah banyak juga aspek yang dilatih oleh tim pelatih Indra Safri.
Dan kawan-kawan. Di antaranya adalah latihan fisik, latihan teknik, latihan taktik.
Dan juga disertakan juga pemantauan kondisi fisik ataupun juga tes kesehatan.
Dan juga ada juga tes psikologi ataupun juga psikotes.
Yang dilakukan oleh tim pelatih untuk awak tim nasional U22.
Dan nanti juga akan dilakukan beberapa uji coba.
Yang akan dilakukan.
Tetapi memang kami masih belum mengetahui siapa saja calon lawan tanding tim nasional U22.
Untuk mempersiapkan Piala AFF 2019 ini.
Baik, Mahardika Utama.
Pastinya kita akan menunggu nanti siapa saja skuad final yang akan diumumkan.
Yang akan dibawa untuk menghadapi AFF 2019.
Mardika Utama, terima kasih sudah melaporkan.